Sebuah kecelakaan menimpa pengendara motor di Sawah Besar, Jakarta Pusat, Selasa siang.
Korban bernama Johanis Indra Gunawa, warga Pademangan, Jakarta Utara.
Saat ditemukan warga, korban masih mengenakan helm dengan posisi tertelungkup sudah tak bernyawa.
Dari keterangan warga, korban sempat oleng membawa motornya dan terjatuh menghantam pembatas jalan di jalur busway.
Setelah dilakukan pemeriksaan oleh petugas PMI dan penanganan kepolisian, korban dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta.
Sejumlah pengendara roda 2 nekat berputar arah di jalur bus Transjakarta di Jalan Kramat Raya Senen, Jakarta Pusat, Selasa siang.
Tanpa memikirkan keselamatan, aksi melawan arus sengaja dilakukan demi menghindari razia sterilisasi jalur bus Transjakarta yang dilakukan polisi.
Meski sejumlah pengendara berhasil lolos dengan cara berputar arah di jalur bus Transjakarta, sejumlah pengendara lain hanya bisa pasrah saat tertangkap polisi.
Mereka yang terjaring razia langsung mendapatkan sanksi tilang.
Sejumlah sepeda motor ringsek usai tertabrak dan terlindas truk bermuatan terigu yang mengalami remblong di tanjakan Jalan Panjang Kedoya, Kebonjeruk.
di kembali ke kembali ke kembali selasa siang beliau mengambil pesawat kebun jeruk jakarta barat
Sejumlah pengendara motor mengalami luka-luka akibat peristiwa ini.
Peristiwa kecelakaan bermula saat truk box dengan nomor polisi B9914 UCN melaju dari arah Sunter di Jalan Panjang menuju Srengseng.
Saat melintas di tanjakan flyover Kedoya, truk mengalami remblong hingga kehilangan kendali dan menabrak sejumlah motor yang berada di belakangnya.
Petugas kepolisian lalu lintas wilayah Kebonjeruk yang tiba di lokasi.
Langsung melakukan olah TKP dan mengidentifikasi korban akibat kecelakaan ini. Tim Liputan CNN Indonesia.